Cantik harus mendapatkan perhatian ekstra.
Dan dalam waktu dekat ini, putri Bapak harus menambah berat badannya.
Jika tidak, dia akan lebih sering sakit-sakitan.
Ya dokter, makasih atas keterangannya.
Memang, setelah cantik ada inkubator.
Dia sempat tinggal sama mamanya.
Dan setelah itu dia suka sakit-sakitan, dok.
Bayi di bawah usia 6 bulan memang rentan terhadap suatu penyakit.
Oleh sebab itu harus diberi ASI eksklusif.
Selain sebagai nutrisi, juga menambah kekebalan terhadap suatu penyakit.
Tapi dok, selama dia tinggal sama mamanya,
Dia dikasih ASI kok.
Tapi kenapa dia sekarang masih suka sakit ya?
Begini Pak Edo.
ASI memang dibutuhkan oleh bayi untuk kekuatan tubuhnya dan perkembangan fisik.
Tetapi harus diberi makan makanan yang sehat untuk perkembangan jiwanya.
Bayi Anda harus mendapatkan perhatian dari kedua orang tuanya.
Sejauh pemantauan saya,
Pak Edo dan Bu Indi jika datang kemari selalu datang terpisah.
Kelihatannya memang sepele.
Tetapi hal seperti itu dapat mempengaruhi psikologis perkembangan jiwa anak Bapak.
Lihat, aku udah pakai lagi. Iya. Tapi lain kali tolong jangan ketinggalan lagi ya, Kak. Karena kalau sampai cincinnya ketinggalan lagi, Kamila akan
Benar-benar marah.
Sama Kak Fadil. Iya Mila, maaf. Oh iya, ada kiriman untuk Kak Fadil. Oh ya Mila, dari siapa? Andara.
Oh iya, dari Andara.
Tadi dia udah bilang sama aku.
Udah bilang sama Kak Fadil.
Maksudnya Andara nelfon Kak Fadil tadi?
Iya Mila, dia bilang kalau dia ngirimin paket ini untuk Taufan.
Makanya dia kirim ke sini.
Untuk Kak Taufan.
Untuk Kak Taufan, tapi kok kenapa ngirimnya harus ke kliniknya Kak Fadil?
Dan memakai nama Kak Fadil.
Kenapa nggak dikirim langsung ke Kak Taufan aja ke rumah sakit?
Ya karena dia nggak mau dianggap macam-macam lagi, Mila.
Dan dia nggak mau kalau dia kirim ke sana nanti mama marah lagi sama dia.
Jadi paket ini untuk Kak Taufan?
Iya Mila, ini untuk Taufan.
Ya udah kalau gitu biar Kamila aja yang nganterin untuk Kak Taufan.
Ya biar Kamila aja nganterin.
kalau gitu kak taufan
kalau gitu kak mila aja yang nganterin untuk kak taufan
Ya udah kalau gitu Kamila berangkat sekarang ya, Kak.
Jangan lupa ya, nasi goreng brokolinya tolong dihabisin.
Nggak boleh sampai tersisa loh.
Fadil Rinaldi.
Kak Edo, Tante Marta.
Kamu udah lama di sini?
Oh enggak kok, Tante, baru aja.
Kak Edo, katanya si Cantik habis imunisasi ya?
Gimana kondisinya, Kak?
Ada apa, Kak? Kok Kak Edo diem aja?
Gimana kondisinya Cantik, Kak?
Beratnya cantik nggak naik.
Naik dan.
Katanya itu terlalu kecil untuk usianya.
Dan juga dia udah terlalu sering sakit.
Lihat dia akibatnya.
Dia tersiksa karena perselisihan aku dengan Indi.
Terus gimana, Kak? Gimana jalan keluar?
Tuh kan benar dia yang nelfon.
Ana, gimana? Kamu udah dapat kabar soal Cantik?
Terus kapan bisa kamu ambil cantik dari Edo?
Nih, nih, sebentar, sebentar.
Ada apa lagi kamu bicara sama aku?
Aku pengen bikin kesepakatan ulang sama kamu.
Edo denger ya.
Aku nggak perlu kesepakatan-kesepakatan lagi.
Karena pada akhirnya kamu juga kan yang akan melanggarnya.
Yang aku butuhin itu cuma satu.
Tolong kembaliin Cantik sama aku. Kembaliin anak aku, Do.
Indi, sabar ya.
Kita bisa bicara ini dengan baik-baik.
Edo, aku tuh udah gak mau ngedengar kesepakatan-kesepakatan lagi.
Kalau kamu emang nggak mau memenuhi tuntutan aku.
Aku akan menempuh jalur hukum.